Pelaksanaan ibadah haji tahun ini masih dalam masa pandemi COVID-19.
Mulai 15 Juli hingga 13 Agustus mendatang.
Lebih dari 92 ribu anggota jemaah haji reguler akan kembali ke tanah air.
Sementara berdasarkan data resmi dari Kementerian Kesehatan RI,
Dalam 2 minggu terakhir, kasus harian COVID-19 telah melewati angka 1.800 kasus sejak 29 Juni.
Dengan total kasus COVID-19 aktif di tanah air mencapai 6,13 juta kasus.
Kepala Pusat Kesehatan Haji Budi Silvana menyatakan.
Sebagai langkah antisipasi, pemerintah telah menyiapkan kebijakan protokol kesehatan bagi jemaah haji.
Yakni pemeriksaan kesehatan berupa screening.
Di Bandara Internasional Debarkasi atau kedatangan dan observasi di Asrama Haji Debarkasi.
Sesampainya di bandara di Indonesia ya, di Soekarno-Hatta dalam hal ini nanti.
Yang gelombang pertama ini.
Semua jamaah akan dilakukan screening kesehatan secara cepat. Gitu.
Melalui pemeriksaan thermal, scanner thermal dan juga thermal gun.
Bagi jemaah-jemaah yang dinyatakan sehat, tidak ada kecurigaan demam atau gejala yang lain,
Langsung menuju ke asrama haji.
Namun bagi jemaah-jemaah yang dicurigai ada sakit,
Begitu akan dilakukan pemeriksaan tambahan. Gitu.
Bisa antigen atau langsung PCR.
Jika sudah dinyatakan sehat, jemaah diperbolehkan untuk langsung pulang ke rumah masing-masing.
Kemudian, mereka wajib melakukan pemantauan kesehatan secara mandiri selama 21 hari ke depan.
Yang dimonitor oleh Dinas Kesehatan setempat.
Selama 21 hari.
Wajib untuk mengisi K3JH atau Kartu Kewaspadaan Kesehatan Jemaah Haji.
Yang berisi tabel gejala seperti mual, demam, dan juga sesak napas.
Jika mereka mengalami gejala tersebut.
Maka wajib untuk memeriksakan diri ke faskes terdekat.
Selain itu, Satgas COVID-19 Alexander Ginting mengatakan.
Jemaah tidak perlu khawatir jika nantinya muncul gejala dalam masa pemantauan mandiri.
Nah, selama 21 hari.
Ke depan ini tentu akan ada jaminan dari pemerintah bahwa kalau misalnya sakitnya memburuk, rumah sakit rujukan sudah disiapkan.
Dan sebagaimana yang disampaikan oleh Kementerian Kesehatan bahwa
Posko kesehatan, screening kesehatan, ini akan disiapkan.
Dan kemudian juga tenaga medis juga sudah diantisipasi, dan terlebih lagi sistem surveillance.
Alexander tetap mengimbau.
Meski tidak muncul gejala,
Jemaah beserta keluarga atau kerabat harus tetap melaksanakan prokes dengan baik.
Hal ini guna mencegah penyebaran penyakit menular, terutama COVID-19.